Aku juga sudah tidak sabar menunggu reaksi ayahandamu.
Saat dia tahu.
Kalau kepala perampok yang selama ini dia cari.
Adalah putrinya sendiri.
Bunuh saja aku.
Aku tidak takut.
Kau hebat, Guru.
Aku kagum padamu.
Kau sangat sakti.
Ini saatnya balas dendam pada anak.
Kita harus mencari.
Ke mana? Oh.
Tidak ada yang bisa sembunyi dari.

Aku
Aku
Sudah menolongku. Kau harus menambah.
Kalau tidak, aku yakin kau akan benar-benar.
Mati. Ingat, musuh.

Dan juga sangat berilmu tinggi.
Ya, kau benar. Berterima kasihlah.
Dari dulu aku sudah curiga.
Aku tak menyangka.
Seorang putri raja.
Berani merampok ayahnya sendiri.
Apa masih kurang kemewahan di istana yang kau miliki?
Jaga ucapanmu, Senopati.
Aku melakukan semua ini bukan untuk kepentingan diriku sendiri.
Tetapi untuk rakyat.
Apa kau tidak melihat betapa menderitanya rakyat?
Itu cuma alasanmu saja.
Bagaimanapun, perbuatan seperti ini tidak bisa dibenarkan.
Sekarang ikut aku.
Aku akan membawa Nimas ke istana.
Menghadap Gusti Prabu Marta Singa.
Lebih baik aku mati.
Bunuh saja aku.
Nanti juga Nimas akan mati di tiang gantungan.
Gusti Prabu harus tahu. Rakyat juga harus tahu.
Kalau junjungan mereka mempunyai seorang putri pengkhianat.
Aku tidak boleh tertangkap.
Ah, lihat itu.
Ah, panah itu ajaib sekali.
Kenapa panah itu bisa muter-muter ya?
Kenapa anak panah itu bisa berputar putar seperti itu?
Kalian pasti tidak menyangka.
Aku bisa menemukan kalian.
Sekarang rasakan pembalasanku.
Lagi pula dari awal.
Kita sama sekali tidak punya masalah.
Dari dulu kan kita gak salah apa-apa ya, Jang.
Jangan banyak bicara.
Sekarang rasakan pembalasanku.
Aku akan membawa ayahandamu ke sini.
Aku juga sudah tidak sabar.
Menunggu reaksi ayahandamu.
Saat dia tahu.
Kalau kepala perampok.
Yang selama ini dia cari.
Adalah putrinya sendiri.
Bunuh saja.
Saja aku.
Aku tidak takut.
aku tidak takut
Tentu saja kau akan mati, Nimas.
Aku juga menginginkan kematianmu.
Aku mengikatmu di sini.
Sebab kalau aku membawamu ke dalam istana,
Kau pasti akan mendapatkan pembelaan.
Dari bundamu.
Hahaha.
Aku
aku juga tidak sabar
kauernya mereka harus berada hingga sekarang